Pemerintah dalam rapat dengan Badan Anggaran Dewan Perwakilan Rakyat Selasa siang menyebutkan akan memangkas usulan pagu belanja kementerian atau lembaga di RAPBN 2019.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, usulan pagu belanja kementerian atau lembaga dipangkas sebesar 20,8 triliun rupiah.
Dari rencana awal di RAPBN 2017 sebesar 758,88 triliun menjadi 737,58 triliun.
Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan Askolani menyebut penghematan ini dilakukan untuk mengalihkan dana pada pos belanja yang lebih produktif.
Penghematan akan difokuskan pada belanja operasional dan tetap memperhatikan kesediaan anggaran untuk belanja pegawai dan bantuan sosial, anggaran pendidikan dan kesehatan.
Dan juga anggaran penyelenggaraan pemilu serta pembangunan pariwisata Indonesia.
Dan berikut kita lihat 5 anggaran belanja kementerian atau lembaga yang paling besar dipangkas.
Ya, dari lima.
Kementerian atau lembaga yang akan dipangkas anggarannya oleh Kementerian Keuangan.
Kementerian PUPera, yaitu Pembangunan Umum, yaitu maksud kami Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Yang paling besar akan dipangkas yaitu 3,75 triliun rupiah.
Kemudian disusul oleh Kementerian Perhubungan di 2,75 triliun rupiah.
Dan kemudian di posisi ketiga ada pertahanan.
Kementerian Pertahanan akan dipangkas dananya sebesar 2,5 triliun rupiah.
Sementara kepolisian 2,3 triliun rupiah.
Dan yang terakhir adalah Kementerian Pertanian 1,8 triliun rupiah.